Mau ngasih kabar kalau udah nyampe rumah sakit.
Kang Gobang kecelakaan.
Sabar kenapa sih?
Saya mau setor ke bank dulu.
Sekalian uang parkir.
makasih ya
Lama bener sih.
Tadi saya ke tempat Jupri.
Katanya kemarin Kang Jamal ke sana.
Temen saya nggak ke sini.
Kalau Jupri nggak terpengaruh.
Tapi Kang Jamal mau apa ke sana?
Saya nyari teman saya.
Yang kemarin sama saya.
Dia juga pernah ke sini.
Tapi waktu itu udah lama.
Iya.
Waktu itu anak buah Kang Gobang.
Cecep sama Bubun.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Dihajar orang juga.
Sampai nggak bisa kerja 3 hari.
Terus di jalan.
Sebelumnya di terminal ada pengkhianat.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Di sini ada penyusup.
Yang ada di belakang semuanya.
Kalau mau main keras.
Tapi Kang Mus nggak mau ada perang.
Saya mau sop buntut aja.
Akang kepikiran kita sewa rumah kecil.
Tapi halamannya luas.
Bukan yang di pinggir jalan.
Tapi justru di dalam.
Rumahnya buat produksi.
Halamannya buat ngejemur.
Berarti kita harus keluar modal besar.
Yang Akang pikirin sudah termasuk perhitungannya.
Kita keluar tambahan modal.
Terus nambah karyawan lagi.
Termasuk tukang parut singkong.
Biar fokus ke pengiriman sama penagihan.
Nyari karyawannya ke mana?
Minta tolong ke Pak Harun lagi.
Atau langsung ke Entin.
Kamu kalau dipanggil.
Gak kerasa kayak ada mobil dari arah belakang kamu?
Kerja apa bercanda?
Duduk. Saya.
Bantu saya.
Kata bos saya, jangan sampai harus dikubur.
Cukup sampai diangkut ke unit gawat darurat saja.
Akang jangan kabur.
Kalau Akang diserang, Akang jangan sampai menang.
Akang harus kalah.
Kalau ada yang nanya siapa yang bayar Akang, bilang aja.
Dia kita korbanin.
Ih, bos kejam deh.
Ngomongnya nggak usah genit kayak gitu. Saya nggak suka.
Ya udah, sekarang kamu kerja lagi.
Udah makan di terminal?
Ngapain Akang makan di terminal?
Ngapain Nining masak kalau Akang makan di terminal?
Akang nggak makan di terminal.
Di luar terminal.
Nining kan udah bilang, Akang makannya di rumah aja.
Makan di warung, apalagi di restoran.
Kan kita lagi nabung buat beli rumah.
Akang nggak makan di warung, nggak makan di restoran.
Ya udah, sekarang Akang makan.
Ambilin nasi sama lauknya.
Biar kamu gak nuduh Akang.
Makan di luar.
Gak nuduh Akang makan di warung.
Nuduh akang makan di restoran.
Makan itu harus karena lapar.
Bukan karena nggak mau dituduh makan di terminal.
Makan di warung.
Atau makan di restoran?
Kalau Akang cuma mau ngopi, ya udah ngopi aja, nggak usah makan.
biar kau makan di restoran
Kalau nanti lapar pulang lagi aja, jangan makan di warung.
Boleh ikut duduk?
Kerudung di Ubed udah laku semua.
Kenapa bukan Kak Ubed sendiri yang nganter?
Lagi ada urusan katanya.
Kalau aku telepon, kenapa nggak diangkat?
HP-nya lagi ada gangguan katanya.
Baru mau diservis katanya.
Lagi ada yang ditunggu?
Berarti Akang miskin.
Satu pertanyaan lagi.
Akang lemah iman atau enggak?
Kalau akang pengangguran.
Miskin, lemah iman.
Berarti Akang perlu ketemu bos saya.
Kalau Akang mau.
Nanti ikut saya ke kantor pusat.
Kang Gobang belum balik lagi.
Ini Kang Gobang bukan?
Kang Gobang kecelakaan.
Saya belum tahu.
Sekarang lagi dibawa sama yang nolong ke rumah sakit.
Rumah sakit mana?
Nanti yang bawa Kang Gobang mau ngasih kabar kalau udah nyampe rumah sakit.
Kang Gobang kecelakaan.